Sampai kamu berani mengorbankan diri kamu.
Aduh, Bu, kagak usah dipikirin.
Itu mah udah wajar, itu kan kewajiban saya.
Duh, saya mah kalau punya majikan seperti ibu ya.
Saya pasti setia dah. Jangan sampai kenapa-napa.
Aduh, sakit banget nih, Bu.
Pelakunya, Bu. Demi Allah saya nggak melakukan itu. Saya mohon, Bu. Kalau saya nggak boleh nggantiin Ibu, biar saya juga masuk penjara bareng Ibu aja.
Maaf, Dek. Sebaiknya kamu pulang aja ya.
Ngapain lagi lu ke sini?
Mercy, biar gue jelasin semuanya, Mer.
Ini semua tuh salah paham. Ibu gue tuh bukan pembunuh.
Eh, Li, udah deh, lu mendingan pergi aja sekarang deh.
Tapi beneran, Juan.

Membunuh ibu gue tuh gak bunuh ibu lo.
semuanya tuh udah jelas jadi ibu gua tuh gak bunuh ibu lo

Mendingan sekarang lo pergi. Pergi dari rumah gue. Mercy.
Juan, Papa tahu kalian sedang sedih.
Kalian sedang shock banget.
Tapi kalian jangan kasar begitu dong.
Apa? Maksud Papa, kita berdua nggak boleh kasar sama Lia?
Bukan begitu maksud Papa, Mer.
Maksud Papa bukan hanya Lia, tapi...
Emang selalu Lia, Lia, Lia.

Pergi aja dari rumah ini.
Mercy nggak peduli.
Mercy, jangan ngomong begitu dong.
Bukan begitu maksud Papa.
Jadi maksud Papa tuh apa?
Sekarang gini deh, Pa.
Atau Papa pilih Lia?
Kalau Papa pilih kita,
Papa nggak boleh lagi ketemu Lia.
Karena mamanya Lia itu udah bunuh mama.
Nyokap lu tuh pembunuh.
Mer, ibu gue tuh bukan pembunuh, Mer.
Ibu gue nggak bunuh lo sama sekali.
Sebaiknya kamu pergi sekarang.
Supaya keadaan bisa lebih tenang.
Papa putuskan untuk tetap tinggal di sini.
Nah.
gimana kalau wrestle
sampai ketemu lagi
Kali ini rencanaku pasti berhasil. Aku membuat hidup Ranti menderita. Biar dia tahu rasa.
Karena dia sudah menghancurkan dan memporak-porandakan kehidupanku.
Sari ini ke mana sih?
Makasih ya Sari, kamu sudah nyelamatin saya.
Sampai kamu berani mengorbankan diri kamu.
Aduh, Bu, kagak usah dipikirin.
Itu mah udah wajar, itu kan kewajiban saya.
Duh, saya mah kalau punya majikan seperti ibu ya, saya pasti setia dah.
Jangan sampai kenapa-napa.
Aduh, sakit banget nih, Bu.
Iya, kayak ditusuk-tusuk.
Aduh, tapi untuk ibu mah saya rela.
Disilat-silat juga muka saya kagak apa-apa, Bu.
Bayaran bagi tiga ya.
Ntar kalau gue butuh bantuan, gue telepon lagi ya.
Siap, siap.
Ayo, cabut.
TM, TM. Lu makan main tapi lu. Emang lu di sini tuh mau numpang tidur, numpang makan.
Gua kagak mau kamar mandi gua kotor.
Sekarang lu ikut gua.
Ya Allah, kuatkan saya.
Kuatkan saya, ya Allah.
Gimana caranya aku masuk?
Waduh.
Baik aja di dalam. Masa anak
Yang baru dikerjain sampai.
Pingsan? Iya.
Ranti jadi mimisan begitu.
Ibu yang namanya Ranti itu kenapa, Bu?
Itu ibu saya harus masuk sekarang.
Maaf, Dek, nggak bisa. Ini sudah peraturan.
Nggak ada yang bisa masuk selain petugas.
Bu, tapi saya harus ketemu sama ibu. Saya harus rawat ibu.
Maaf, Dit, betul-betul sudah peraturan di sini.
Tapi gimana ini? Ibu harus minum obat ini, Bu.
Ya sudah, kami janji akan memberikan obat ini kepada ibu kamu.
Lia, ibu kangen, Nak.
Ibu sayang banget sama Lia.
ibu sayang banget sama leah